Emosi para ibu rumah tangga ini tidak terbendung saat menggeruduk sebuah ruko yang dijadikan lokasi judi berkedok permainan ketangkasan.
Di Jalan Lintas Simpang 4 Desa Seilama, Simpang 4 Asahan pada Sabtu malam kemarin.
Dalam aksinya, para puluhan ibu rumah tangga yang tergabung dalam ibu-ibu perwiritan setempat.
Juga merusak mesin judi tembak ikan yang ditinggal kabur pemiliknya.
Aksi nekat puluhan ibu-ibu memberantas perjudian ini pun viral dan banyak mendapatkan pujian netizen.
Para ibu ini resah karena suami dan anak mereka kerap menjadi korban perjudian tembak ikan.
Petugas kepolisian yang datang usai mendapat laporan warga langsung mengangkut 10 mesin judi tembak ikan.
Serta memburu pemilik maupun pengelola arena perjudian berkedok permainan ketangkasan tersebut.
Informasi ke pihak Polsek, dalam hal ini juga pihak Humas. Kemudian atas informasi tersebut tadi kami bersama masyarakat datang ke lokasi untuk mengecek langsung lokasi yang dimaksud.
Selanjutnya barang bukti ini akan dibawa ke mana gitu, Bang?
Dibawa ke Polres untuk kita selidiki siapa pemilik gudang, siapa yang pemilik mesin, akan kita teruskan.
Aksi perjudian tambak ikan sendiri menjamur di wilayah Asahan.
Tidak adanya tindakan tegas petugas membuat para ibu-ibu ini nekat melakukan penggerebekan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Asahan, Sumatera Utara.